Ini cuman pemeriksaan biasa aja kok.
Ya paling juga karena keseimbangan hormonnya agak ya terganggu gitu kali ya.
Aku pergi dulu ya. Nah, aku.
Aku jalan dulu ya.
Om bisa menganggap dia cucu Om.
Karena aku juga udah anggap Om Arta seperti papaku sendiri.
Adalah ayah dari bayi itu.
Karena Om hampir membunuh Syifa.
Itu bukan kemauan saya.
Saya cuma disuruh sama kakak saya, Sylvia.
Yang terpenting adalah.
Dia adalah anaknya Bella.
siapa ayah bayi itu
Siapa ayah bayi itu?
Kamu puas sekarang?
Bella itu perempuan.
Murahan. Dan selamanya akan jadi perempuan murahan.
Entah siapa bapak dari anak itu kalau ibunya sebejat Bella.
Kamu puas sudah nampar aku.
Sekarang kamu temuin Bella dan kamu tanya sama dia.
Apa dia udah pernah tidur sama Reno?
Dan aku yakin sekarang dia udah jadi wanita simpenannya Reno.
Afif, di dalam hati kamu, kamu tuh sadar.
Kalau nggak akan ada perempuan baik-baik yang mau tinggal sama pria satu atap tanpa ikatan suami istri.
Jangan hukum diri kamu seperti ini.

aku udah bohongin orang
Udah bohongin orang.
Yang selalu menyayangi aku seperti ayahku sendiri.
Aku membohongi orang yang waktu dia koma.
Aku memintanya untuk bangun.
Untuk minta keadilan.
Tapi di saat dia bangun,
Untuk beri keadilan itu, aku malah menolaknya.
Aku membohongi dia.
Di saat dia ingin mencari tahu soal cucunya sendiri. Aku seorang seperti

Kenapa aku bohongin orang?
Aku tuh jahat.
Aku orang yang jahat.
Kalau aku ada di posisi kamu.
Aku melakukan hal yang sama.
Untuk melindungi anak-anakku.
Kita bisa percaya sama Om Arta.
Tapi Om Arta nggak cukup kuat.
Untuk melawan kejahatan di sekelilingnya.
Kamu melakukan ini untuk Syifa.
Terjadi. Saya tidak berdaya, Man. Saya tidak berdaya. Saya
Tidak tahu lagi harus berbuat apa.
Aku jadi pahlawannya, kakak jadi musuhnya.
Aku adalah Super Kego.
Aku suka nyelamati orang.
Hahaha. Kamu itu jagoan palsu.
Masa superhero kayak gitu?
Aku tuh jagoan asli, Kak.
Lihat nih jubah.
Tuh, tuh, tuh.
Kok superhero asli nggak bisa terbang?
Cuma lari-lari doang.
Lihat nih, aku bisa terbang.
Aku bisa terbang.
Ya Allah, Kenzo.
Gimana? Udah siap?
Yuk, yuk, aku udah siap.
Saya mau bawa Cynthia ke dokter.
Katanya sih gak enak badan.
Tadinya mau minta tolong dianterin sama kamu.
Jadinya akhirnya nelpon saya.
Enggak, enggak, saya tidak merasa direpotkan.
Sebentar ya, saya mau nganter.
Enggak usah Tante, gak apa-apa, kita berdua aja ya, Maya.
Gak apa-apa, Tante. Sylvia, udah gak apa-apa, kamu gak perlu repot-repot kok.
Lagi pula ini cuma pemeriksaan biasa aja kok.
Ya paling juga karena keseimbangan hormonnya agak ya terganggu gitu kali ya.
Padahal saya mau nganter banget loh.
Ya. Tante aku pergi dulu ya.
Aku jalan dulu ya.
Hormon ke rumah sakit. Jangan-jangan. Cynthia. Ya. Ah, Cynthia, Mama happy sekali. Akhirnya Mama bakalan punya